Jelang Lebaran Idul Fitri, sejumlah bantuan sosial dari pemerintah untuk masyarakat yang membutuhkan telah cair.
Salah satunya dana bantuan langsung tunai Program Keluarga Harapan atau BLT PKH.
Penyaluran BLT PKH tahap 1 dibagikan sejak akhir Maret 2023 di kantor Pos Kebonrojo, Surabaya.
Di Surabaya, sasaran keluarga penerima manfaatnya ada 99.115 keluarga.
Menurut Eksekutif General Manager Kantor Pos Cabang Utama Surabaya, Rian Syahriani, target penyalurannya akan rampung sebelum Lebaran tiba.
Dengan jumlah besaran bantuan tunai yang berbeda-beda sesuai dengan jumlah anggota keluarga dan kebutuhannya.
Ini mulai di awal bulan sudah mulai pembayaran ya, di akhir Maret juga sudah mulai pembayaran.
Jadi kami memang diberikan beberapa termin ya biar tidak terlalu banyak juga.
Jadi sekitar sehari ada 2.000, bahkan nanti ada yang juga sampai 6 ribuan atau.
10.000. Target selesai di tanggal 17 itu sudah selesai.
Dalam sehari, ada 2.500 hingga 5.000 masyarakat yang antri untuk mencairkan bantuannya.
Namun prosesnya tak lama.
Mereka yang telah menerima undangan untuk mengambil bantuan dari pihak desa, tinggal membawa kartu keluarga dan KTP untuk verifikasi dan mengambil.
mereka yang telah menerima undangan untuk mengambil bantuan dari pihak desa tinggal membawa kartu keluarga dan mengambilnya

Kebutuhannya kan banyak, bisa dibagi-bagi.
Kalau beras ya untuk dapur aja kan ya, lain-lainnya enggak kejangkau.
Ya, Lebaran buat fitrah ya kan, ya buat bayar listrik kebetulan ini kan ya sudah waktunya bayar kan.
Buat bayar PBB, terus buat iuran kampung.
Sama KTP gitu aja.
Dapat bantuan PKH yang perdana pertama kali ini, iya. Jumlahnya 725.000.
Kalau saya ya kebutuhan sehari-hari saja, sama ini ada pembayaran anak sekolah, saya buat itu juga sedikit separuh gitu aja.
Hingga Kamis sudah 20% BLT yang sudah disalurkan ke penerima.
Manfaat di Surabaya.
Penyaluran BLT PKH ditargetkan akan selesai 17 April 2019.
Ardia Putri, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.